Penyelenggara ASEAN Para Games atau INAPGOC melaksanakan parade maskot ASEAN Para Games 2000.
Parade Momo, maskot dari Asian Para Games ini diharapkan dapat meningkatkan euforia masyarakat Indonesia.
Sebelum pelaksanaan kompetisi olahraga bagi penyandang disabilitas terbesar di Asia dimulai.
Inilah Momo, maskot Asian Para Games 2018.
Minggu pagi di Monas, Jakarta Pusat, Momo diarak ribuan pendukung Asian Para Games.
Parade ini dilakukan untuk mensosialisasikan kompetisi olahraga bagi penyandang disabilitas terbesar di Asia ini.
Momo adalah elang bondol asal Jakarta, asal Kepulauan Seribu, yang merupakan maskot dari ASEAN Para Games 2018.
Momo kita ambil dari motivation and mobility atau motivasi dan mobilitas.
Jadi ini melambangkan semangat dan prinsip dari para atlet-atlet disabilitas.
Walaupun di satu sisi mereka ada kekurangan atau perbedaan dengan kita.
Tapi di sisi yang lain mereka mampu menunjukkan kelebihan-kelebihan yang luar biasa.
Ini adalah kali ketiga Asian Para Games dilaksanakan dan pertama kalinya diadakan di Indonesia.
Untuk itulah, sosialisasi pelaksanaan Asian Para Games dilakukan semeriah mungkin.
Parade diikuti oleh
Anggota kepolisian, para siswa dari berbagai sekolah di Jakarta, serta para penyandang disabilitas.
Memang untuk openingnya lebih heboh dibandingkan dari Asian Games yang sebelumnya ya. Gitu.
Kalau animonya sih memang lebih dominan di Asian Games daripada di Para Games sih kalau menurut saya.
Kita pengen tahu kayak apa sih karnavalnya itu ya, semeriah apa sih.
Ternyata meriah banget ya, jadi banyak banget dari
Nggak cuma dari kalangan polisi.
Tapi dari berbagai kalangan ikut memeriahkan acara ini.
It's really amazing.
INAPCOG has been breaking many records so far.
It's a long list. Yeah. From the
Of athletes participating.
Media, and this is another new record broken by INAPCO.
Never seen any parade in any previous Asian Games or Paralympic Games in the past. With
People and community.
Included and involved.
This way.
Asian Para Games akan dilaksanakan pada 6 hingga 13 Oktober mendatang.
Menurut data INAPGOC,
Hampir 2.900 atlet dari 41 negara akan bertanding di 18 cabang olahraga.
Medalinya kita harapkan bisa setidaknya ada 16 medali emas.
Dan bisa naik dari peringkat sebelumnya di Incheon 9.
Kita harapkan minimal.
Kita harapkan demikian.
Itu betul-betul angka yang sangat rasional.
Selain Parade Momo, hari ini di Medan, Sumatera Utara juga dilaksanakan kirap obor.
Rencananya api abadi Asian Para Games akan tiba di Jakarta pada 30 September 2018.
Mumtazah Chandraningrat, Jakarta.